Warga masih berharap bisa menemukan anggota keluarga mereka yang tertimbun.
Bahkan selain itu ada juga bongkahan-bongkahan batu besar yang ada di pinggir jalan.
Sejak kejadian tersebut, dermaga ini mengalami kerusakan berbagai fasilitas.
Pasca gempa dan tsunami yang terjadi di Sulawesi Tengah, berbagai upaya pemulihan pada masa tanggap
Darurat kedua terus dilakukan. Pemerintah mulai mempersiapkan pembangunan hunian sementara.
Yang ditargetkan akan selesai akhir bulan ini. Di sisi lain, para pengungsi menunggu kejelasan.
Hunian baru mereka sambil bertahan di tenda-tenda pengungsian. Informasi ini akan kami hadirkan.
Dalam program spesial Kami Bersama Sulawesi Tengah, saya Putri Ayu Ningtyas.
Korban gempa dan tsunami serta likuifaksi di Sulawesi Tengah harus memikirkan cara bertahan.
Hidup di tengah situasi yang tidak menentu. Banyak pengungsi yang sedang menunggu kejelasan hunian.
Baru mereka sambil mengais barang-barang sisa di reruntuhan permukiman.
Recu tak peduli cuaca panas dan terik. Bersama beberapa warga lain, ia
Mengumpulkan barang-barang yang tersisa.
Memilih kayu, seng, serta beberapa pakaian dari balik reruntuhan. Sesekali ia beristirahat di bawah.
Tumpukan kayu yang ia susun menyerupai pondok kecil sebagai tempat berlindung. Ambil barang.
Ke sana supaya bikin pondok, AC-nya ke bawah ke sana. Rencu sangat berharap hunian pengganti bagi
Rumahnya yang luluh lantak bisa segera terwujud. Cepat sekali, Pak, aduh cepat disediakan kita.
Punya tempat tinggal, Pak. Hanya bukannya di situ.
Terus Pak, biasa anu Pak, situ nyamuk banyak. Kan setelah itu nyamuk kan habis itu kan sakit lagi.
Maksud kita itu ditempatkan mana tempat yang bisa.
Kita tempati begitu aja Pak, bikin macam satu kali begitu sementara begitu Pak. Supaya
Aman gitu, Pak. Begitupun Rudi. Bersama sang istri, ia juga masih kembali ke bekas huniannya.
Memikul karung hasil pencarian sisa barang-barang yang dapat ditemukan di balik puing bangunan.

Upaya mereka bukan tanpa alasan. Para pengungsi harus mencari akal karena rencana pemerintah.
Untuk pembangunan hunian tetap membutuhkan waktu cukup lama dengan pertimbangan berbagai kajian.
Ini kan kita membentuk kawasan baru ataupun kota baru, quote unquote ya. Ini kajian ini kan harus lebih lama.
Lagi gitu kan ya, di sana diletakkan, sehingga kita perlu hati-hati dan perlu lahannya juga yang.
Lebih luas ya, mengenai status lahannya juga harus kita perhatikan ya, karena ini kan nggak boleh kalau.
Huntara kan hanya maksimum 2 tahun ya, tapi prediksi kami sisa 1,5 tahun. Jadi nanti
Ada desain kawasannya sendiri juga.
Ya, kaitan dengan transportasi dan lain-lainnya. Dan yang take a lead buat penentuan ini adalah Bappenas.
Masa rehabilitasi dan rekonstruksi sudah di depan mata. Triliunan rupiah anggaran yang
Dikucurkan dalam penanganan bencana Sulawesi Tengah harus bisa dimanfaatkan serta dipertanggungjawabkan.
Bagi kelangsungan hidup masyarakat. Ferdi Ilyas, Palu. Bencana gempa bumi dan tsunami yang terjadi di Sulawesi Tengah menjadi perhatian dunia, tidak terkecuali CNN Indonesia juga mengambil bagian dalam memberikan informasi dengan menjunjung jurnalisme optimisme saat meliput.
Bencana yang terjadi di Sulawesi Tengah dan telah hadir bersama saya sore hari ini di studio tim liputan CNN Indonesia yang saat itu melakukan peliputan di Palu, Sigi, dan Donggala. Yang pertama ada dari sebelah kiri saya.
Kembali kemudian di samping tadi ada Yudi Yudawan, teman saya, anchor CNN Indonesia dan juga koresponden CNN Indonesia yang kemarin baru kembali dari Palu.
Dan ada teman satu lagi adalah Reza Ramadan, produser lapangan CNN Indonesia.
Senang sekali dari Anda, kalian bertiga siapa yang pertama kali tiba di Palu?
Reza, Reza tepatnya kapan tiba di Palu? 28 Oktober, 28 September peristiwanya kapan?
Saya sampai tanggal 29.
September. Jadi satu hari setelah.
Via melalui mana?
Melalui saya mengikuti, jadi cerita mengikuti rombongan dari Panglima TNI, begitu.
Jadi ceritanya dengan pesawat Boeing. Dengan Hercules atau
Pesawat Boeing ya, oke.
Pesawat angkatan udara berarti?
Pesawat Angkatan Udara.
Yang hanya satu-satunya pesawat itu kan sementara itu yang pada saat itu yang baru bisa mendarat di Sis Al Jufri atau mendarat di mana?
Di Bandara Mutiara Sis Al Jufri.
Mutiara Sis Aljufri.
Saat Anda mendarat pertama kali, yang Anda lihat
Yang pertama saya lihat itu saya membayangkan itu bandaranya bukan seperti bandara komersil seperti sebelumnya.
Karena saya pernah sebelumnya ke Bandar Mutia Sis Al Jufri.
Dan itu kayak bandara saat perang seperti di film-film.
Karena isi bandara itu hanya pesawat-pesawat militer begitu.
Dan kondisi bandaranya juga banyak yang rusak.
Lalu saat saya keluar dari bandara itu banyak.
Anda keluar dari bandara melalui
Pintu biasa tidak?
Karena kan pintu biasa itu ceilingnya pada jatuh semua.
Melalui pintu biasa atau ada pintu lain yang dibuka?
Tidak, jadi karena bandaranya itu banyak kerusakan, banyak yang retak, banyak yang jatuh-jatuh.
Jadi kami itu nggak lewat jalur biasanya.
Jadi kita lewat jalur runway, gerbang runway, jalur pinggir.
Dan di situ udah nunggu sekitar 100 atau ribuan orang di masyarakat Palu.
Salah satu yang.
Matanya seperti mata kosong.
Mungkin banyak orang yang.
Banyak orang mungkin.
Yang pergi ke daerah bencana yang bisa hal yang dilupakan adalah melihat misalnya.
Tapi kalau saya sendiri secara pribadi.
Yang nggak bisa saya lupakan adalah ketika ngelihat.
Orang yang masih hidup cuman jiwanya seperti mati.
Bagaimana lihat mata-mata mereka tuh kosong.
Menunggu di mana, Reza?
Mereka menunggu di bandara di luar.
Jadi mereka itu.
Di luar pagar.
Di luar pagar.
Karena mereka berharap.
Mereka dapat meninggalkan Palu.
Secepat-cepatnya dengan menumpang kapal TNI.
Pesawat TNI tidak semuanya bisa mengangkut.
Setiap hari selama 5 hari setelah bencana itu.
Ratusan orang atau ribuan orang menunggu di sana, bahkan nginap di bandara untuk.
Bisa pergi menumpang Hercules.
Waktu itu Reza datang ke sana dengan siapa saja?
Yang berada di dalam satu pesawat itu juga sudah ada mulai.
First responder sudah ada bersama Reza pada saat itu?
Saya bersama rombongan pejabat.
Panglima, Menteri, lalu juga.
Seperti yang Mbak Putri tadi sebutkan dan sama teman-teman jurnalis.
Dan itu juga.
Nggak semua jurnalis bisa ikut karena.
Jurnalis akhirnya ada yang dibatalkan.
Karena kuotanya kelebihan.
Jadi saya sama kameraman saya Fikri akhirnya.
Sampai di sana dulu.
Dari sana terus ke mana?
Nyewa mobil atau kendaraan.
Ternyata di sana.
Saya baru dapat info ternyata.
BBM di sana nggak ada sama sekali.
Jadi ada mobil cuman tidak ada bensin.
Dan nggak ada yang bisa disewa.
Rombongan itu menuju ke.
Rumah jabatan dinas gubernur.
Semuanya di sana gitu.
Akhirnya kameramen saya yang suruh saya ikut.
Karena juga kendaraan terbatas.
Jadi beberapa wartawan ada yang ikut.
Beberapa orang tinggal.
Beberapa wartawan tidak ikut karena.
Tidak ada kendaraan.
Tinggal di bandara dan.
Teman saya Fikri yang akhirnya ke sana.
Dan masalahnya adalah di sana tidak ada sinyal.
Tidak ada listrik.
Jadi saya tidak bisa menghubungin.
Dan saya nggak tahu itu.
Fikri dan rombongan itu ke mana saya tidak tahu.
Dan tanya polisi.
Tidak ada kendaraan juga.
Jadi saya putuskan untuk
Jadi 29 September itu sampai jam berapa waktu itu?
Saya sekitar pukul
Bermalam di bandara pada saat itu?
Saya bermalam di rumah.
Di rumah dinas jabatan gubernur.
Akhirnya setelah itu di.
Dijemput berarti ke sana ya?
Di sana di rumah dinas jabatan juga.
Ada listrik atau
Semuanya sama sekali tidak ada listrik?
Nah, itu dia.
Alasan kenapa kami pilih di
Rumah dinas jabatan gubernur karena.
Saat itu Palu gelap gulita dan satu-satunya.
Yang nyala adalah di rumah dinas gubernur.
Karena pertimbangannya kami butuh cas untuk.
untuk peralatan bagaimanapun tetap
Kamera dan segala macamnya.
Kami memilih tinggal di situ.
Di situ kita tinggalnya tetap di luar.
Nggak di dalam rumah.
Kita di taman.
Selama perjalanan dari Sis Aljufri ke rumah jabatan.
Yang saya lihat adalah pertama.
Itu yang pertama saya lihat.
Saya dapat info memang.
Listriknya mati, jaringan komunikasi mati.
Anda lihat itu secara.
Dengan mata kepala Anda sendiri.
Dengan kepala saya sendiri.
Masih ingat toko apa itu yang dijarah?
Pas ketika perjalanan itu saya lihat.
Dijarah dan saya tanya kenapa.
Mereka itu banyak yang kehilangan keluarganya.
Ingin mencari keluarganya.
Karena banyak yang meninggal.
Dan tidak tahu ke mana.
Cuman mereka tidak bisa.
Karena tidak ada bensin segala macam.
Karena itu mereka mengambil untuk.
Mencari sanak keluarga.
Anda masih ingat ada berapa titik?
Hampir sepanjang perjalanan.
Hampir sepanjang perjalanan.
Sekarang kita jeda dulu, teman-teman.
Nanti setelah jeda.
Saya akan ke Teddy dan juga ke.
Apa kemudian yang terjadi sejarahnya?
Ada kisah yang juga.
Harus digali dari Teddy di sini.
Tugas ke Sulawesi Tengah.
Tapi juga saat yang sama mencari keluarganya, Ted.
Pada saat itu saya sempat menjadi.
Orang yang pertama bicara on air ya.
Setelah tadi bertemu dengan keluarga.
Program spesial kami akan kembali.
Kami lanjutkan.
Gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Saya ke Yuda. Yuda, pada saat itu.
Menembus Palu itu sulit sekali ya, Yuda.
Berapa lama perjalanannya?
Kalau Reza mungkin punya kesempatan.
Naik pesawat. Kalau kami dari. Langsung ya?
Jakarta ke Makassar dulu.
Ke Palu itu perjalanan yang cukup panjang.
Darat pada saat itu. Jauh sekali Ya.
Ada berombongan nggak sih Yuda pada saat itu?
Ini dari Makassar ada 3 kendaraan.
Dan satu mobil box untuk membawa alat live.
Tapi Putri, yang menarik dan.
Mendebarkan buat kami adalah bagaimana.
Kami menembus Palu pada saat.
Terjadi kerusuhan, pada saat terjadi penjarahan.
Dan waktu itu di daerah.
Mamuju Utara, ada informasi.
Bahwa semua relawan, semua media.
Harus melapor dulu ke Polres tempat.
Untuk dikawal masuk ke Palu.
Pada saat itu saya pribadi tidak kepikiran.
Palu seperti itu parahnya.
Karena memang kami waktu itu.
Akhirnya pada saat itu melapor?
Iya, kami melapor. Jam berapa itu, Yuda?
Kita nyampe hari Minggu baru.
Di Mamuju tuh sore, sore harinya jam 4.
sudah ada sepuluh km
Km kendaraan mengantri untuk masuk ke Palu.
Mereka menunggu karena kita harus dikawal oleh aparat.
Baik itu dari Polres tempat maupun dari TNI.
Informasi yang beredar terkait dengan penjarahan.
Aksi pengambilan paksa sejumlah alat kerja.
Bahkan oleh rekan-rekan media lain.
Itu membuat kita tim liputan juga merasa terintimidasi, Put.
Jadi kayak Takut pastinya. Takut ya?
Kita berpikir kita cuma pingin liputan.
Kita nggak terpikir sampai seperti itu.
Akhirnya waktu saya bersama rekan-rekan berpikir.
Apakah kita harus menunggu polisi untuk mengawal?
karena memang kita harus menunggu polisi untuk mengawal

Harus menunggu besok pagi karena pihak kepolisian mengatakan.
Kita cuma ada satu mobil rider yang bisa mengawal.
Km kendaraan yang mengantri ini.
Atau Bapak menunggu besok baru bisa masuk ke Palu?
Itu pertimbangan yang sulit sekali bagi kami.
Yang ingin segera mendapatkan.
Pada malam itu kita nekat semua berangkat ke Palu.
Jadi hanya ada 4 mobil dari Makassar.
Yang masuk ke Palu jalur darat.
Dengan kondisi Kota Donggala yang gelap.
Gulita dan kami satu mobil semua, saya pribadi.
Di dalam mobil bawa batu.
Bawa segala macam takut kalau ada apa-apa.
Kita semua dikoordinir.
Pokoknya kalau ada apa-apa kita harus ngamalin alat life.
Kalau ada warga meminta, kita kasih barang apa yang kita bisa berikan.
Oke, itu terjadi ya pada saat itu.
Nah, hal yang sulit yang mungkin berbeda dan unik juga kemudian.
Dialami oleh Teddy, teman kita di sini, karena harus kerja juga pada saat yang sama.
Mikirin keluarga dan tidak mengurangi juga rasa hormat kami.
Kepada teman-teman jurnalis yang saat ini berada di Palu dan Donggala.
teman teman jurnalis kami juga merasakan hal yang sama
Tapi Teddy juga pada saat itu merasakan.
Gimana sih, Ted, rasanya mesti live?
Tapi juga tetap mikirin keluarga.
Kontak-kontakan juga susah di situ.
Ya, itu 4 hari pertama mungkin ya, setelah pasca gempa.
Dari Jakarta dapat info gitu bisa berangkat, saya pribadi bisa ikut bersama tim liputan.
Ke Sulawesi Tengah.
Harusnya pesawat kami ke Makassar, tapi di switch langsung ke Gorontalo.
Gorontalo perjalanan darat menuju ke Palu itu butuh kalau nggak salah 30.
Baru bisa masuk Palu dari hari Sabtu, Minggu sore baru saya bisa masuk di Palu.
Ya, sepanjang perjalanan, walaupun sebelumnya saya sudah sempat kontak istri.
Hanya dua kali saya bisa berbicara, itu pun kurang dari 30 menit, 30 second.
Rasa khawatir juga tentu masih ada.
Apalagi terakhir istri hanya mengabarkan bahwa bersama warga ada di atas pegunungan.
Yang posisinya sendiri saya nggak tahu di mana.
Jadi saya nggak tahu posisinya di mana.
Waktu itu nanti.
Saya mulai sedikit ada harapan ketika sudah bisa masuk Palu, saya bilang, ah udah deket pasti ini.
Sudah sampai di Palu Minggu sore, masuk seperti sama Reza, saya melihat pemandangan orang penjarahan ketika masuk ke daerah Palu.
Di beberapa minimarket ya saya lihat.
Kemudian pas masuk di daerah Pantai Mamboro.
Situ ada kapal di tengah jalan, ada kontainer, ada mobil-mobil besar yang ada di tengah jalan, di tengah perumahan.
Pada saat itu setelah melihat secara langsung kehancurannya sedemikian masif.
Dan masih belum kontak dengan istri kan?
Tambah khawatir nggak?
Iya kan? Karena sebelumnya tidak terbayang separah apa kan?
Sekalipun sudah dengar suaranya.
Suara ada berkomunikasi dengan istri.
Tapi yang saya lihat karena orang di Palu aja susah makan.
Warga, termasuk kami jurnalis, susah mencari makan, Mbak Putri, waktu itu.
Nasi sama telur itu udah mewah.
Saya memikir ini istri saya bawa anak bayi, kurang dari usianya 2 tahun.
Di atas gunung mereka makan apa?
Itu yang saya ada dalam benak saya terus kepikiran, saya harus segera ketemu mereka, paling enggak saya bisa tahu kondisi mereka bagaimana.
Itu yang bikin saya sedikit pikiran juga setiap liputan agak terbagi ke.
Tapi kemudian ke Donggala, pada saat ke Donggala tuh membawa sesuatu nggak sih?
Ketika saya turun di Gorontalo, saya sempat ke minimarket belanja pribadi. Saya belanja.
Oh, beda grup ya.
Saya sempat singgah ke minimarket dekat bandara, saya belanja kebutuhan anak bayi, kebutuhan orang dewasa juga saya beli handuk, toiletries seperti itu yang saya beli.
Makanan-makanan cepat saji yang
Saya beli untuk mereka, saya bawa.
Tadinya mau beli beras, tapi pikiran mereka pasti susah masak juga.
susah masak juga iya benar benar
Roti seperti itu yang langsung bisa dikonsumsi.
Oke, dan pada saat saya menghubungi Anda pertama kali setelah Anda bertemu dengan keluarga, itu berarti sudah hari keberapa?
Istri berada di hari keempat.
Masih belum ada bantuan kan?
Setelah hari keberapa bantuan baru masuk ke tempat Besok paginya.
besok paginya ada
Besok paginya oh ada.
Oh, alhamdulillah, jadi memang cepat ya.
Jadi memang kondisinya kalau misalnya teman-teman lihat di sana, Reza, kondisinya tuh apa-apa yang membuat sulit?
Karena kan kami mendengarkan informasi dari teman-teman kalian, dari Reza, dari Yuda, dari Teddy, bahwa bantuan lambat sekali, bantuan begitu pelan, slow response.
Apa, Reza, kalau yang Anda lihat?
Pertama, karena luasnya area yang terdampak.
Lalu juga pertama fokus pertamanya adalah Palu.
Jadi kenapa Donggala Sigi itu banyak, mungkin banyak penjarahan.
Kemudian baru hari keberapa kita kemudian mengangkat soal publik banyak mengangkat soal media, kemudian mengangkat soal Sigi dan Donggala kan.
Iya, karena di Donggala itu orang-orang kata mereka jalur mereka hanya dijadikan jalur lewat bantuan dari Makassar menuju ke Palu.
Jadi itulah banyak yang itu.
Cuman kalau untuk secara mengapa lambat, salah satunya adalah banyak ketika beberapa hari adalah.
Banyaknya posko-posko di luar dari posko utama gitu.
Karena memang di sana kan masih rawan penjarahan dan sebagainya macam.
Jadi mereka lebih memilih membentuk kelompok kecil yang dekat dengan rumah atau kelurahannya seperti itu.
Itu kemudian yang membuat terkesan bantuannya kemudian lama sekali sampai.
Apa sekarang yang paling membekas dari Palu, dari Sulawesi Tengah, dari Sigi dan Donggala?
Nanti setelah jeda dijawab.
Tetap di CNN.

Spesial kami bersama.
terima kasih medan

Berharap anaknya pulang karena.
Mungkin saya sampai sekarang masih tersentuh sekali ya.
Pergi mengaji, Mas, habis itu gempa.
Ibu, anak pasti akan kembali.
Iya, saya sudah cari ke mana saja nggak ada.
Hati saya masih berkata anak saya ada.
Oke, luar biasa Teddy.
Ini pengalaman pertama buat saya. Saya pernah
Meliput gempa di Padang bencana, kemudian.
Di Merapi. Ini adalah
Momen saya meliput tapi sekaligus.
Saya mungkin ikut juga merasakan.
Yang dirasakan warga Palu.
Itu yang sampai sekarang masih.
Keingat buat saya.
Oke, dan tentunya siap untuk dilempar ke
Tempat bencana lagi ya, Reza. Siap. Anytime.
Terima kasih sudah membuat kami.
Tahu persis apa yang terjadi di sana.
Terima kasih. Reza, terima kasih.
Yuda, terima kasih. Teddy, terima kasih banyak.
Dan demikian program spesial kami.
Bersama Sulawesi Tengah hari ini.
Saya Putri Ayu Ningtyas undur diri. Selamat sore, sampai jumpa.